Abah, Umi, gimana sekarang? Apa yang dirasain?
Yaelah, baru pertama kali, belum merasa apa-apa kali Ramadi.
Abah sama Umi tadi habis dipijit di bagian yang sakitnya, Bang.
Insya Allah kalau rajin sama percaya itu bakal sembuh katanya.
Alhamdulillah kalau gitu. Mudah-mudahan Abah sama Umi cepat sembuh ya.
Udah pegel banget nih duduk di sini seharian.
Ya, Abah juga capek banget nih. Pantat Abah rasanya tepos.
ya udah sekarang kita
Mang Ojo, ada apa sih?
Eta Bu Haji Rodiah teh pendarahan.
Iya, jadi Mak Haji teh menyuruh Robi menyiapkan mobil buat Bu Rodia ke rumah sakit.
Tapi kumaha sama kesehatan Robi?
Alhamdulillah, Mang Ojo.
Insya Allah, Mang Ojo.
Kalau udah kayak gini mah, ayo ikut kuatin.
Ya tapi kudu hati-hati ya, jangan sampai terjadi kecelakaan.
Mak, ini aja udah full nih, Mak.
Udah cepetan deh, ngebut deh.
Apa yang ada di depan terobos aja.
Kesian nih, kasihan Polo nih ya Allah.
Udah full banget nih.
Ya Allah, saya tahu Engkau Maha Besar, ya Allah.
Maha menentukan segalanya.
Tapi kalau saya boleh minta, ya Allah.
Saya mohon beri kesempatan saya untuk menimang buah hati saya.
Melihatnya tumbuh besar.
Hingga saya kelak berhasil menjadikan titipanmu ini ya Allah.
Manusia yang berguna.
Soleh dan beragama.
saya mohon ya allah
Juga khawatir, Bu Dokter.
Ini kan cucu saya pertama, dokter.
Itu yang ditunggu-tunggu, dokter.
Begini Pak, Bu.
Berdasarkan hasil pemeriksaan saya tadi,
Kandungan Ibu Rodia masih bisa diselamatkan.
Mantu saya.
Kagak pendarahan ya, Dok?
Kagak keguguran ya?
Dalam kandungan bini saya baik baik aja ya?
Untuk sementara ini.
Kandungan Ibu Rodia masih dalam keadaan baik-baik saja.
Tapi disarankan Ibu Rodia harus banyak istirahat.
Jadi bini saya nggak boleh ngapa-ngapain dan nggak boleh diapa-apain gitu, dok, ya?
Karena ditakutkan kalau Ibu Rodia banyak bergerak.
Jabang bayi yang masih dalam masa rentan.
Dan kehamilan semester pertama.
Akan tidak tertolong.
Jangan sampai, Dok, jangan sampai, Dok. Saya
Saya minta tolong banget nih sama dokter ya.
Soalnya ini anak kepengen saya, Dok.
Anak saya tahajud.
Dan semua keluarga ini kepengen kehadiran nih anak, dok.
Jadi saya minta tolong deh, Dok, ya.
Kalau bukan karena itu.
Saya akan menyarankan untuk digugurkan.
Ya, tapi saya akan berusaha sekuat tenaga saya.
Untuk mempertahankan kandungan Ibu Rodia.
Asalkan Ibu Rodia mau mengikuti semua saran yang saya berikan.
Saya akan suruh bini.
Saya istirahat yang banyak ya, dok, ya.
Ibu Rodia bukan hanya untuk istirahat.
Dia harus rileks, harus santai.
Karena kondisinya itu kan sangat lemah.
Dan dia tidak boleh stres.
Gara-gara saya, dokter.
Akhir ini saya sering menang berantem sama mantu.
Saya, dokter.
Gara-gara saya sama Sira jadi stres.
Ya, mungkin juga pemicunya itu.
Ya, oleh karena itu Ibu Rodia harus kita kasih penyemangat.
Agar ia optimis untuk menjalani kehamilannya.
Jadi.

Si

Lam.
Akibatnya sering berantem sih, Ra.
Jadinya, Raffi.
Sulam juga nyesel, mak.
Kenapa Sulam nggak tegas?
Sulam bimbang dalam menyelesaikan masalah ini.
Seharusnya kan Sulam tegas.
Biar emak sama roh.
Selisih pahamnya nggak kepanjangan.
Bayi.
Emak yang paling bersalah.
Enggak, Mak.
Mak. Enggak, bukan mama, bukan.
mak jangan ngomong seperti itu mak
Jabang bayi itu kan ada karena Allah.
Jika jabang bayi itu selamat juga karena Allah.
Jika jabang bayi itu diambil sama Allah.
Itu juga karena izin Allah, Mak.
Kita sabar aja, Ma.

Tapi kalau tahu, Roman, kalau anak ini susah banget dapetinnya. Susah banget.
Iya, Mbak.
iya ibu sabar
Mak jangan ngelarang-larang Bere.
Ya datang ke rumah.
Biar roh hatinya seneng.
Gak stres lagi.
Dia masih Rere.
Ada apa sama Rere?
Iya, Mbak.
Apa yang dirasain?
Yaelah, baru pertama kali.
Belum merasa apa-apa.
Abah sama Umi.
Tadi habis dipijit di bagian yang sakitnya, Bang.
Insya Allah kalau rajin sama percaya itu bakal sembuh.
Alhamdulillah kalau gitu.
Mudah-mudahan Abah sama Umi cepat sembuh ya.
Gue udah pegel banget nih.
Duduk di sini seharian.
Ya, Abah juga capek banget nih.
Pantat Abah rasanya tepos.
Ya udah sekarang kita pulang aja yuk.
Lu sih sengaja lu jodotin gue lo.
Dikirain pintunya tinggi.
Gua orang lagi sakit begini.
Ini juga nih tega ninggalin uminya.
Lu serahin sama orang.
Umi apa-apaan sih?
Tapi kan Cing Nelan tadi udah minta maaf sama Umi.
Nanti juga turunnya jangan buru-buru ya.
Kan kursi rodanya ayo bawa di bagasi taksi.
Kagak muat kalau dimasukin bagasi sini.
Iya, makanya besok pakai kruk, Pak Haji.
Biar ayah bisa naik Mercy.
Yaelah Bu Haji.
Timbang ngerasain empuknya doang.
Wajah kayak lu tuh belum pantas buat naik Mercy.
Iya, maksud ayah ini begini.
Naik Mercy yang si Sulam yang dulu tuh.
Yang udah dilempar sama yang punya itu.
Karena nggak ada tempat lagi di rumahnya.
Dilempar ke si Sulam.
Nah, itu tuh yang lo naikin.
Lagi-lagi keluarga Haji Sulam.
Kenapa sih, Mi? Udah deh.
Gak apa-apa, Rom.
Gue mah kagak tersinggung sama omongannya Umi.
Kalau si Sulam dengar juga palingan dia jengir aja.
Dia pan tahu umi lo udah agak kendor dikit.
Bu Haji, kalau masalah naik Mercy mah.
Jangankan yang 4 pintu.
Yang 3 pintu 12 jendela aja.
Mah sering.
Mercy apaan tuh?
Tiga pintu, 12 jendela.
Bis Mercy akap antar kota, antar provinsi.
Ayo berhentiin taksi dulu ya.
Naik cepetan deh, Rum.
Pikiran lu bertambah lagi ya.
Ini semua salah.
Karena Rum gak jaga-jaga.
Jadinya begini deh.
Tapi.
Lu juga jangan stres ya.
Kalau lu stres.
Kasian bayi lu.